Terkait putusan Mahkamah Agung yang mengabulkan syarat usia calon kepala daerah.
Ketua Mahkamah Agung M. Syarifuddin mengaku tidak bisa berkomentar.
Syarifuddin mengatakan belum membaca amar putusan yang diketok 29 Mei lalu tersebut.
Dan dirinya juga tak ingin berkomentar terkait putusan yang dinilai banyak pihak akan membuka jalan.
Bagi putra Presiden Jokowi, Kaesang Pangarep, untuk maju di Pilkada 2024 mendatang.
Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan menilai proses uji material pada putusan Mahkamah Agung.
Soal perubahan frasa batas usia kepala daerah 30 tahun begitu cepat.
Yakni hanya memakan waktu 4 hari untuk merampungkan putusan ini.
Selain sangat cepat, putusan MA tersebut oleh PDIP tentu memiliki konteks yang sangat erat.
Dengan upaya kekuasaan tertentu yang berupaya mendorong anggota.
Keluarganya menjadi pejabat publik.
Kita menyadari bahwa berbagai produk hukum pasti mengalami konteks.
Dan hari ini konteks untuk putusan MA tersebut tentunya masyarakat jadi bertanya-tanya.
Bagaimana mungkin sebuah peraturan itu bisa berubah dengan demikian cepat.
Dan ini sangat berdekatan dengan momentum pilkada.
Beda persoalan kalau misalnya ini diputuskan jauh-jauh.
Hari atau sudah dibahas dengan sedemikian rupa.
4 hari persidangan muncul hasilnya, lalu kemudian muncul di tengah publik.
Di tengah wacana ada kekuatan kekuasaan tertentu yang selama sekian bulan terakhir.
Ini mengalami fenomena kecenderungan untuk mendorong keluarganya menjadi pejabat publik.